Baik, terima kasih.
Usulnya maunya prakerja jangan sampai di sini.
Maunya biar meskipun Bapak nanti ke depannya tidak jadi presiden kita lagi,
Lanjut terus sampai seumur hidup.
Tawa dan sorak pecah.
Tatkala Dea, penerima kartu prakerja asal Ende, Nusa Tenggara Timur ini
Mengaitkan kartu prakerja dengan jabatan Presiden Joko Widodo.
Yang sebelumnya sempat menjadi isu panas.
Meski demikian, interaksi akrab tetap terjadi.
Dalam Temu Raya Kartu Prakerja di Sentul, Jawa Barat.
Yang diikuti sekitar 8.000 alumni Kartu Prakerja.
Tak hanya berinteraksi dengan alumni prakerja,
Presiden Joko Widodo juga memberikan
Apresiasi terkait keberhasilan program ini.
Ia pun memastikan program Kartu Prakerja.
Akan kembali diadakan di tahun-tahun ke depan.
persentase delapan puluh sembilan sembilan persen adalah sebuah apresiasi yang sangat tinggi

Yang sangat tinggi.
Terus, jadi ini akan dilanjutkan, akan diteruskan.
Termasuk tahun depan itu anggarannya sudah ada.
Betul Bu Menteri ya.
Tahun depannya lagi, ada lagi.
Anggarannya nanti tanyakan ke Bu Menteri Keuangan.
kalau target pesertanya sendiri juga
Keberlangsungannya sampai Tadi kan kalau tidak salah 12.
Juta ya Pak ya? Target pesertanya akankah lebih banyak atau bagaimana Pak?
Yang paling penting sekarang ini dievaluasi dulu.
Mengenai anggaran nanti disesuaikan dengan.
Juta jiwa penduduk ini sejalan dengan pernyataan sejumlah penerima kartu prakerja yang mengaku mendapatkan banyak manfaat.
Meskipun mereka juga mengajukan sejumlah perbaikan, di antaranya pendampingan dan penyaluran kerja pasca pelatihan.
Alhamdulillah sekarang di rumah buka bengkel sendiri.
Jadi hasil dari prakerja? Iya.
Betul. Kita kembangin sendiri dari ilmu yang kita dapat, kita kembangin sedikit-sedikit.
Ada siapa yang kita dapat gitu. Maksudnya dari yang kita nggak tahu, jadi kita tahu gitu. Ada hasilnya gitu.
Dan alhamdulillah kepake sampai sekarang gitu.
Yang kurang dari prakerja.
Ya koordinasi Pak, kalau menurut saya gitu ya.
Sama satu yang tadi tuh, bimbingan setelah pasca prakerja ini.
Terkesannya kita kayak dilepas gitu kan.
Prakerja merupakan program dari pemerintahan Presiden

itu sih kalau mereka lagi mencoba lebih lanjut mereka ke purwong sila ini bisa langsung berhubungan sama jelek
begini aja ya sudah berapa orang tahun ini pada bangunan itu kamis ariesnya ya
Sentul, Jawa Barat.